Merebaknya wabah virus corona di kota Wuhan, Tiongkok.
Membuat akses ke wilayah tersebut ditutup.
Berdasarkan laporan Menteri Luar Negeri.
Sejumlah warga negara Indonesia masih terjebak di kota tersebut.
Opsi evakuasi oleh tim medis dari TNI pun sedang dipertimbangkan.
Dan akan diputuskan setelah diadakan rapat internal.
Bersama dengan Presiden, bersama dengan sejumlah kementerian serta pihak terkait.
Sampaikan pagi tadi kepada Menlu untuk mulai menjajaki mengenai itu.
Tetapi juga tahapan-tahapannya baru sore ini kita lakukan.
Kalau yang namanya evakuasi, masuknya nanti seperti apa.
Kemudian setelah dibawa ke sini, apakah ada karantina dalam jumlah banyak itu di mana?
Ini hal seperti ini jangan dianggap gampang.
Siapkan betul karena ini menyangkut sekali lagi, menyangkut virus.
Ya memang yang paling siap menurut saya memang dari TNI yang berhubungan dengan kesehatan.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto menegaskan.
TNI siap membantu Kementerian Luar Negeri dalam proses evakuasi WNI dari Wuhan, Tiongkok.
TNI juga akan mengawal proses evakuasi dengan menerjunkan personil TNI.
Dan tenaga medis dari Pusat Kesehatan TNI.
Panglima juga menegaskan setelah para WNI tiba,
TNI akan tetap mengawal masa isolasi mereka di Asrama Haji Pondok Gede.
Kita menyiagakan pesawat, kemudian juga menyiagakan tenaga medis.
lima hari yang lalu juga saya perintahkan kapuskes tni bersama diskus angkatan

Angkatan menyiapkan peralatan apa saja yang harus dibawa, termasuk baju astronot itu yang putih-putih itu, termasuk juga ruang.
Isolasi itu saya juga minta, termasuk juga untuk memonitor panas tubuh manusia.
Itu sudah saya siapkan semua, termasuk dukungan pesawat-pesawat milik TNI.
Kita siapkan, tinggal kita koordinasi dengan Menlu kapan kita diberangkatkan.
Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia terus berkoordinasi dengan pemerintah Tiongkok.
Dan KBRI di Tiongkok untuk melakukan evakuasi warga negara Indonesia yang berada di Provinsi Hubei, Tiongkok.
Yang merupakan area.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, lebih dari 243 warga negara Indonesia yang tersebar di Provinsi Hubei.
Dan mayoritas berdomisili di kota Wuhan.
Jumlah WNI di area yang dinyatakan lockdown atau lumpuh masih terus meningkat.
Karena menurut KBRI di Tiongkok masih ada sejumlah WNI yang belum terdaftar.
Kemenlu mengaku sudah siap mengevakuasi WNI dalam waktu dekat.
Meski belum diketahui tanggal pasti untuk evakuasi.
Retno mengatakan pemerintah Tiongkok juga telah memfasilitasi proses evakuasi warga negara asing yang berada di area lockdown.
Retno juga telah berkoordinasi dengan Menteri Luar Negeri Australia untuk berdiskusi.
Mengenai cara untuk mengeluarkan warga negara masing-masing dari Provinsi Hubei.
Dan teman-temannya logistik pangan dan juga.
Barang-barang untuk WNI di Hubei cukup untuk 11 hari ke depan.
Terhitung dari tanggal 28 Januari.
Kemenlu dibantu Kedutaan Besar Rakyat Tiongkok.
Rakyat Indonesia di Tiongkok maksud kami.
Serta Perhimpunan Pelajar Indonesia di Tiongkok terus berkoordinasi mengenai kebutuhan logistik. Kondisi mereka.
Ya, pemerintah sudah menegaskan akan melakukan evakuasi terhadap WNI yang ada di Wuhan.
Meskipun belum tahu persis kapan waktu dan juga tanggalnya.
Tapi sesegera mungkin menurut informasi yang tadi kami konfirmasi langsung ke Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Sebelumnya ada sejumlah opsi yang ditawarkan oleh Kementerian Luar Negeri terkait dengan evakuasi WNI di Wuhan.
Presiden Joko Widodo juga mengatakan ada prosedural jika memang harus melakukan evakuasi.
Seperti apa kondisi WNI di Wuhan saat ini?
Dan opsi apa yang sebaiknya diambil oleh pemerintah untuk mengevakuasi warga negara kita di Provinsi Hubei?
Tepatnya juga di kota Wuhan dan sejumlah tempat lain di Provinsi Hubei.
Kita akan bahas malam hari ini dari DPR Komisi 1 sudah hadir.
Ada Pak Sukamta, selamat malam Pak Sukamta.
Terima kasih Pak sudah hadir di Prime News.
Nanti kita akan dengarkan apa kemudian perspektif dari Komisi 1 melihat upaya untuk evakuasi WNI di Wuhan ini.
Dan kami juga sudah bergabung langsung dari Wuhan, Tiongkok.
Ada Nugraha Kris.
adalah warga negara ini
ada nugraha krisdianta
Adalah warga negara Indonesia di Wuhan, Tiongkok.
Selamat malam Mas Nugraha.
Selamat malam, Mas Renhat.
Baik, Mas Nugraha, saya ingin ke Anda terlebih dahulu.
Di Indonesia saat ini tengah berupaya, sudah diputuskan akan melakukan evakuasi.
Meskipun belum tahu kemudian kapan ini akan dilakukan.
Apakah teman teman WNI di Wuhan juga sudah mendengar ada upaya itu?
Seperti apa Anda menanggapinya?
Baru saja kami juga mendapatkan berita itu, Mas.
Jadi ya meskipun kami jauh itu tetap kami mendapatkan informasi dari Indonesia.
Dan terus terang kami sangat gembira, Mas.
Ya, sangat wajar karena itu yang memang kami inginkan kan.
Oke, sangat gembira dan memang menginginkan untuk sesegera mungkin dilakukan evakuasi, Mas Nugraha.
Iya, sesegera mungkin.
Tetapi juga kami menyadari bahwa itu tetap harus sesuai dengan prosedur kan.
Dan yang itu tetap kami tunggu saja begitu.
Baik, Mas Nugraha, kami tahu tentu kota Wuhan atau mungkin Provinsi Hubei sudah lockdown di sana.
Tapi untuk warga negara Indonesia yang ada di Wuhan atau mungkin di kota kota lain di Provinsi Hubei.
Sebetulnya seberapa kritis kondisinya, seberapa parah?
Karena ada kabar bahwa mengatakan memang kekurangan pasokan makanan dan lain sebagainya.
Seperti apa sih kondisi di sana saat ini, Mas?
Kalau yang saya lihat secara pribadi ya Mas, dengan beberapa teman dari sini.
Sebetulnya tetap ada aktivitas di dalam kota.
Cuma memang tidak begitu ramai.
Dan juga supermarket supermarket pun masih ada beberapa yang buka.
Kemudian warung-warung di dekat kampus pun juga masih ada yang buka.
Kami masih bisa mendapatkan logistik itu.
Untuk WNI di sana, artinya situasinya di sana bagaimana?
Apakah kemudian memang hanya ada di kamar, melakukan aktivitas di dalam ruangan?
Atau seperti apa aktivitas yang Anda lakukan atau mungkin teman teman warga negara di sana seperti apa?
Ya memang kebanyakan kami beraktivitas di kamar ya Mas.
Karena memang ada anjuran untuk tidak keluar kalau memang tidak perlu.
Tetapi ya kadang-kadang kami keluar juga.
Terutama untuk membeli bahan pangan itu.
Karena memang itu adalah kebutuhan mendasar ya yang harus didapatkan.
Kadang-kadang kami saling mengunjungi ke kamar teman lain begitu, Mas. Oke, baik, Mas.
Mas Nugraha tahan dulu.
Di ujung telepon Anda, saya berdiskusi dengan Pak Sukamta di studio dari Komisi 1 DPR RI.
Bagaimana Pak Sukamta, Anda melihat upaya yang dilakukan pemerintah untuk melakukan evakuasi?
Sebetulnya sudah ada instruksi dari Presiden untuk segera melakukan evakuasi. Tanggapan Anda bagaimana?
Ya, saya kira ini langkah yang sangat bagus dari pemerintah.
Karena memang menyelamatkan WNI ini harus menjadi prioritas.
Pertama itu memang tuntutan konstitusi ya.
Yang kedua, secara kemanusiaan kita ingin supaya WNI kita yang ada di kota terdampak saat ini di Wuhan.
Nah, mudah-mudahan sih kita berharap tidak merembet ke tempat lain.
Untuk segera dilakukan penyelamatan.
Nah, kita memang paham bahwa semuanya ini butuh persiapan yang matang, tidak bisa tergesa-gesa.
Termasuk yang kami harapkan bukan hanya proses penyelamatannya itu sendiri.
Tapi juga proses dan prosedur yang ketika mereka sudah datang di Indonesia nanti.
Karena kita tidak ingin.
Kalau ada WNI yang saat ini masih sehat.
Tapi sudah terinfeksi.
Terus datang ke tempat ke tanah air, kemudian justru menjadi terjadi penularan.
Nah, oleh karena itu baik proses penyelamatan maupun proses treatment setelah sampai di Indonesia.
Ini perlu betul betul disiapkan dengan sangat matang dan cermat.
Karena kita tahu bahwa virus ini menyebar dengan sangat sangat cepat sekali.
Dan di sekarang ini sudah 22 negara ya.
Yang terkena, terinfeksi.
Australia, Amerika, Jepang, sampai Arab Saudi semua 22 negara itu kena.
Justru yang belum ada dari Vietnam, dari Laos, dari Thailand.
Semua negara di ASEAN ini ada laporan ya.
Justru yang dari Indonesia yang sama sekali belum ada laporan.
Walaupun ada sempat muncul di berita.
Misalnya satu atau dua orang terkena infeksi karena berkunjung di Wuhan.
Nah, saya kira pemerintah juga perlu membuat suatu task force.
Saya kira ya untuk menangani persoalan ini.
Dan memberikan informasi yang setepat-tepatnya, sebaik-baiknya.
Seterbuka-terbukanya kepada masyarakat.
Supaya kalau betul-betul ada orang yang terinfeksi.
Ini segera dilakukan tindakan yang memadai.
Karena ini betul betul menjadi sebuah wabah yang menyebarnya sangat cepat sekali.
Tapi ketika kemudian sudah diputuskan.
Tentu kita mengapresiasi ya.
Apa langkah pemerintah untuk sudah melakukan rapat internal?
Tadi juga Bu Retno sudah mengkonfirmasi langsung ke kami.
Akan melakukan evakuasi.
Tapi memang belum dipastikan tanggal dan juga waktunya kapan.
Anda melihat kita agak terlambat.
Atau memang ini adalah bagian dari untuk menyiapkan dulu semuanya sebaik mungkin?
Ya, kalau dibandingkan dengan beberapa negara yang sudah punya inisiatif.
Jepang kami lihat itu sudah masuk ke Wuhan.
Tim dari Jepang ya.
Amerika juga demikian, Australia juga demikian.
Saya kira memang kita berharap supaya pemerintah bergerak cepat tapi cermat.
Misalnya evakuasi ini kami berharap bisa dimulai dilakukan pekan ini.
Ini kan masih ada beberapa hari di pekan ini.
Karena kalau melihat jumlah korban itu.
Yang terinfeksi itu.
Pertambahannya itu hitungannya dari jam ke jam itu meningkat sangat tajam sekali.
Saya kira ketika kita berbicara hari ini saat ini.
Itu sudah mencapai 8.000 orang menurut angka resminya ya.
Karena menurut sumber yang lain yang disebarkan via internet lewat.
Bukan dari sumber pemerintah.
Kan angkanya jauh lebih besar daripada yang muncul versi resmi pemerintah.
Ini virus memang serius banget dan cukup ganas gitu.
Kita berharap sekali pemerintah mengambil langkah yang iramanya dipercepat.
Walaupun kecermatannya tidak boleh ditinggalkan.
Irama yang dipercepat itu seperti apa nanti Anda perlu jelaskan juga dalam perspektif Anda sendiri dari Komisi 1.
Tapi saya juga akan ke Mas Nugraha.
Tadi kami juga sudah mendiskusikan bahwa negara-negara lain juga sudah melakukan evakuasi sebetulnya terhadap warga negara mereka.
Sejauh yang Anda tahu.
Seperti apa kemudian warga negara lain ya yang kemudian sudah berhasil keluar dari kota Wuhan paling tidak?
Hanya saya mendapatkan sih Mas, laporan dari teman yang di Amerika itu bahwa mereka sudah di Amerika di.
Masuk di karantina di negara mereka.
Jadi dari Wuhan langsung ke Chicago atau ke mana itu, saya lupa.
Tapi yang jelas mereka mengabarkan apa ya.
Thanks God, finally we got arrived in our country.
Antri kayak gitu, Mas.
Baik, Mas Nugraha, di tengah kondisi kota yang tidak senormal biasanya begitu atau mungkin lockdown.
Aktivitas Anda tadi Anda katakan kebanyakan kemudian ada di dalam ruangan ya.
Seperti apa kemudian warga negara kita di sana, apakah kemudian berkumpulkah di satu tempat?
Atau Anda mungkin dengan rekan rekan yang lain berkomunikasi sejauh mana kemudian.
Upaya upaya untuk paling tidak bisa saling bersama begitu di tengah kondisi yang cukup sulit di sana?
Atau nyebar di kos-kosan masing-masing.
Saya WNI itu persebarannya paling tinggi kelihatannya dibanding negara-negara yang lain.
Jadi kami membuat semacam WeChat group.
Jadi dari WeChat Group itu kami senantiasa berkomunikasi, saling mendukung, saling menguatkan.
Dan sering kali yang kami posting itu hal-hal yang receh gitu loh, Mas.
Supaya kami tidak merasa tertekan.
Di sini kami tetap seperti biasa-biasa saja.
Ya, kadang-kadang juga yang satu asrama itu yang satu lantai mereka masak bersama.
Di salah satu kamar miliknya teman begitu.
Mas Nugraha, kami harus break, tapi saya akan ke Anda nanti.
Saya akan tanya soal kemudian ketersediaan logistik.
Tadi Anda katakan itu kadang kadang harus sampai keluar karena memang sebuah kebutuhan.
Apakah memang masih aman sampai berapa hari ke depan?
Paling tidak stok Anda atau mungkin rekan rekan di sana dijawab nanti.
Kami harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Sebelum saya ke Mas Nugraha lagi, WNI kita yang ada di Wuhan, Tiongkok, saya ke Pak Sukamta.
Pak, yang jelas tadi Mas Nugraha atau mungkin hampir semua WNI kita yang ada di Wuhan atau di Provinsi Hubei berharap segera untuk segera dievakuasi.
Meskipun sudah ada instruksi sebetulnya, tapi kan ini belum masih abu-abu sebetulnya ya Pak ya.
Belum jelas.
Menurut Anda, apa yang membuat kemudian pemerintah tidak bisa memastikan bahwa evakuasi dapat dilakukan misalnya hari apa begitu seperti
Atau mungkin negara negara yang sudah berhasil melakukan evakuasi.
Ya, inisiatifnya memang kita apresiasi.
Tapi memang kami berharap supaya due date-nya itu harus segera dipasang gitu supaya memberi ketenangan kepada warga negara kita yang ada di sana.
Oke, harus ada due date kapan kemudian dilakukan.
Kan kalau TNI mau perang juga modelnya kan duditnya diperjelas dulu gitu.
Kita kasihan kepada warga negara Indonesia yang ada di sana, pasti mereka akan tertekan dengan situasi ini.
Yang kedua, dengan due date itu, langkah-langkah alternatif berikutnya itu segera dilakukan.
Misalnya saya dengar akan menggunakan maskapai umum, Lion Air atau apa gitu.
Nah, segera koordinasikan.
Yang saya kira paling penting sebetulnya di dalam proses keseluruhan nanti adalah para WNI yang pulang ke Indonesia ini.
Perlu ditampung di mana?
Kalau di negara negara lain ini dilakukan karantina yang serius.
Ya, di rumah sakit ya.
Kalau di Australia itu warga negaranya yang pulang, dipulangkan, dievakuasi itu ditaruh di Pulau Christmas.
Jadi dipisahkan dari daratan utama.
Kabarnya kita ditaruh di asrama haji Pondok Gede, itu bagaimana tanggapan Anda?
Nah, saya kira ini saya agak sulit menerima ya, karena Pondok Gede ini wilayah yang sangat
Kita tidak tahu apakah WNI yang ada, yang pulang itu betul-betul bebas dari virus.
Karena sekarang ini dari yang kita terima, virus corona ini ketika masuk itu kan tidak ketahuan masa inkubasinya.
Berapa lama ya?
Berapa lama? Seminggu, sebulan, 2 bulan, satu.
Yang kedua juga tidak jelas tanda tandanya, tidak selalu menunjukkan tanda panas atau tanda batuk gitu.
Jadi orang normal tiba-tiba ketika setelah sekian hari menunjukkan tanda terkena virus.
Nah, oleh karena itu kita pastikan bahwa pertama yang dievakuasi itu betul-betul yang tanda kutip sehat ya.
Kalau yang sudah terinfeksi, mohon maaf bukan berarti kita mau tinggalkan, bukan nggak diurus.
Diurus, tapi baiknya di sana, bukan di sini.
Yang kedua, kalau sudah datang ke Indonesia.

Ditaruh di tempat yang tidak padat populasinya seperti Pondok Gede.
Kami mengusulkan supaya misalnya ditampung di rumah sakit apung punya TNI.
Agar lebih jauh mungkin ya secara.
Lebih jauh dan terisolir sampai pada waktunya.
Karena rumah sakit apung ini ada 200 kamar.
Bisa menampung warga negara Indonesia jumlah yang banyak.
Bisa muat logistik yang cukup banyak, cukup besar gitu.
Sehingga menurut saya itu lebih logis.
Kalau ditaruh di Pondok Gede, kita tidak tahu apakah ada orang keluar masuk atau orang dari dalam keluar.
Kemudian penyebaran lewat udara dan seterusnya.
Nah, kita tidak ingin justru pemulangan itu menjadi media penularan di sini.
Oke, jadi sebetulnya untuk bisa memulangkan WNI ini tidak hanya kemudian jemput bola ke Tiongkok.
Tapi itu juga perlu dipersiapkan.
Juga kemudian ketika kembali ini menjadi krusial juga ya.
Betul, sangat krusial.
Karena kita menjemput orang yang atau orang-orang yang di sana di wilayah itu mayoritas itu terinfeksi atau banyak terinfeksi gitu.
Jangan sampai dengan diam-diam tanpa ketahuan ada yang terinfeksi kemudian menjadi penular di sini. Jadi.
Jadi penyelamatan harus, penyelamatan itu harus.
Tetapi kemudian treatment selama di sini ini juga harus.
Sangat cermat dan hati-hati.
Oke, itu juga menjadi highlight ya dalam kasus kalau kita mau menyelamatkan atau membawa kembali WNI kita di Wuhan.
Saya sangat tidak setuju kalau itu ditaruh di Pondok Gede.
Oke, karena ada.
karena itu wilayah yang sangat padat populasi
Baik, kita ke Mas Nugraha lagi.
WNI di Wuhan, Tiongkok.
Mas Nugraha, apa di tengah penyebaran virus di Provinsi Hubei atau mungkin di kota Wuhan,
Apa instruksi dari KBRI di sana misalnya untuk terhadap para WNI dan bagaimana kemudian Anda dan juga teman-teman di sana memproteksi diri ya?
Agar kemudian mudah mudahan tentu tidak gitu, tidak menghindari dari virus corona ini.
Ya, instruksinya sebetulnya apa seperti hal-hal yang wajar gitu loh, Mas.
Kalau keluar selalu pakai masker gitu.
Selalu menjaga kebersihan.
Ketika masuk kamar atau setelah kegiatan apa pun selalu mencuci tangan pakai sabun bersih-bersih begitu.
Lalu juga yang terakhir untuk tidak panik itu.
Dan itu yang selalu kami lakukan.
Jadi kalaupun kami keluar, kami selalu pakai masker.
Oke, tapi secara umum memang meskipun disebut lockdown, tapi kalau yang Anda rasakan, Anda lihat langsung di sana memang masih ada aktivitas ya sebetulnya.

Ya.
Toko-toko yang seperti yang saya katakan tadi.
Ada supermarket yang masih buka.
Memang tidak semua supermarket ya.
Tapi lebih ke supermarket yang menyediakan bahan-bahan pokok.
Sama toko-toko yang menyediakan bahan pokok itu, Mas.
Ya, silakan, silakan Mas Nugraha.
Mungkin videonya sudah viral gitu ya.
Itu selepas jam 9 itu di luaran itu seperti ada orang-orang berteriak-teriak gitu loh.
Wuhan, Ciayo gitu.
Semangat Wuhan gitu.
Dan itu memang betul karena dari kamar saya pun kedengaran.
Awalnya saya pikir ini ada apa kok banyak sekali orang teriak.
Dan ketika saya buka jendela baru kedengaran kalau mereka itu berteriak-teriak begitu.
Siapa yang teriak, Mas?
Oke, itu yang teriak itu apa warga negara di sana atau siapa, masyarakat atau bagaimana, Mas?
Jadi dari apa?
Kampus kami kan agak sedikit lebih dekat ke jalan besar dan juga pusat pertokoan sama apartemen warga lokal.
Jadi dari lokasi itu keluar suara-suara teriakan itu.
Nah, tadi Anda sempat menyinggung soal kebutuhan pokok dan lain sebagainya.
Saat ini seberapa banyak, untuk durasi yang berapa lama kebutuhan pokok yang di sana cukup aman oleh warga negara kita atau mungkin oleh Anda sendiri deh?
Kalau saya sendiri ya, saya butuhnya misalnya untuk 3 hari ya saya beli untuk 3.
Hari, Mas. Nanti setelah habis.
Dari KBRI atau apakah ada bantuan untuk WNI?
Di warung itu.
Dari KBRI apakah ada bantuan untuk WNI?
Kalau dari KBRI bantuannya tidak dalam bentuk logistik mentah, tetapi dalam bentuk uang.
Uangnya ditransfer ke kami, kemudian kami yang membelanjakan sendiri.
Oke, jadi Anda langsung membeli pasokan untuk beberapa hari ke depan begitu untuk bisa mengamankan pasokan kebutuhan.
Saya juga tanya ke apa laupannya, apa ya, yang punya itu laupan itu.
Besok masih buka tidak?
Laupanya juga bilang besok masih sampai nanti pun masih dan akan kami sediakan stok begitu.
Oke, baik Mas Nugraha, ini Anda sebagai WNI yang ada di Wuhan ya.
Tadi kalau Pak Sukamta dari DPR RI, dari Komisi 1 mengatakan memang agak terlambat sebetulnya ya.
Tapi tentu kita terus mendorong pemerintah untuk melakukan.
Evakuasi. Anda kan.
Sangat mengharapkan ada evakuasi.
Apakah Anda juga melihat bahwa tampaknya pemerintah kita agak-agak lama atau kemudian Anda juga apa pun mengapresiasi langkah dari pemerintah yang akan segera melakukan evakuasi di sana?
Ya, kami yang di sini itu ya apa ya Mas, apa mengapresiasi lah.
Betul, kami semua itu berharap bahwa kami dievakuasi.
Tetapi terus terang kami juga sadar bahwa evakuasi itu tidak seperti.
Membalik telapak tangan atau apalah istilahnya yang mudah gitu.
Pasti ada prosedur prosedur yang harus dilewati karena kami kan berada di negara lain.
Jadi paling tidak harus ada izin dari otoritas tempat kan, Mas.
Jadi itu yang kami pikirkan.
Jadi kami tidak menuntutlah harus segera atau apa.
Tetapi yang jelas kami berharap dievakuasi.
kalau bisa ya secepatnya

Kalau tidak ya tergantung.
Apa.
kalau tidak ya ya tergantung
kalau tidak ya ya tergantung
Semacam negosiasi atau bagaimana antara pemerintah kita dengan pemerintah Tiongkok gitu.
Dalam kurun waktu menunggu evakuasi ini, setelah diputuskan ada evakuasi,
Bagaimana Anda komunikasi katakanlah dengan keluarga atau rekan rekan di tanah air?
Seperti apa, Mas Nugraha?
Kami masih tetap.
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
ini juga ya
آ.
ini juga ya
bagaimana anda komunikasi katakanlah dengan keluarga atau rekan rekan di tanah air seperti apa mas nugraha
kami masih tetap bisa berhubungan
Jadi kami di sini.
Tetap menganjurkan bahkan semacam mewajibkan kami semua untuk tiap hari mengabari ke keluarga.
Mengabarkan apa adanya begitu.
Supaya keluarga yang di rumah juga tidak khawatir.
Mendengar pemberitaan-pemberitaan yang kadang meresahkan mereka.
Jadi selalu kami minta seperti itu.
Ya paling tidak pagi dan sore hari lah.
Oke, jadi tetap mengabarkan agar kemudian tidak merasa khawatir.
Dan sangat menanti dilakukan evakuasi ya Mas Nugraha.
Iya, kami menanti.
Kalau WNI ada tanda-tanda ada yang terkena infeksi nggak?
Sejauh yang Anda tahu ya, Mas Nugraha.
Ya, kalau dari laporan-laporan yang sering kami kumpulkan dari WeChat Group itu, sampai saat ini tidak ada, Pak.
Oke, dan memang masih aman dan banyak aktivitas di dalam rumah dan mengikuti instruksi untuk bisa.
Otoritas kampus pun sampai saat ini masih mengatakan bahwa kampus masih menjadi tempat yang paling aman bagi mahasiswa.
Apa kuliah masih berjalan atau diliburkan hari ini?
Kebetulan kami libur musim dingin.
Jadi rencananya kan tanggal 3 Februari itu kami mulai masuk.
Tetapi karena ada kasus ini kemudian diundur.
Sampai batas waktu yang belum ditentukan, nanti akan ada pengumuman lagi.
Nah, Mas Nugraha, terakhir dari Anda.
Otoritas di Tiongkok atau mungkin di Wuhan, bagaimana upaya-upaya untuk bisa menghentikan atau bisa menanggulangi wabah virus corona ini yang Anda pantau langsung ya di sana?
Kalau yang bisa sejauh saya lihat ya semua itu, Mas.
Pembangunan rumah sakit yang cepat banget itu.
Memang agak jauh sih.
Dari kampus kami.
Lalu juga apa ya, kesiagaan akan adanya laporan begitu.
Jadi di kami itu kalau ada misalnya ada keluhan atau apa, selalu diberitahukan ke otoritas yang berwenang.
Dalam hal ini otoritas kampus.
Nah, nanti dari kampus akan membawa kami yang mempunyai keluhan itu ke dokter di lingkungan kampus.
Dan kalau nanti perlu penanganan lebih lanjut akan langsung dibawa ke rumah sakit yang lebih besar.
Terima kasih Mas Nugraha Krisdianta.
Tentu kami berharap semua sehat-sehat di sana warga negara kita.
Dan segera dilakukan evakuasi oleh pemerintah terhadap WNI yang ada di Provinsi Hubei dan juga di kota Wuhan, Tiongkok.
Terima kasih Mas Nugraha Krisdianta WNI di Wuhan, Tiongkok.
Saya terakhir ke Pak Sukamta.
Jadi bagaimana Anda menyimpulkan setelah kemudian pemerintah berkomitmen melakukan evakuasi?
Tapi tentu ada sejumlah persiapan.
Kesimpulan Anda bagaimana?
Untuk bisa menyelamatkan WNI dan virus ini tidak sampai masuk ke Indonesia, itu menjadi penting ya untuk kita antisipasi bersama.
Ya, penyelamatan WNI ini harus menjadi prioritas.
Tapi yang tidak kalah pentingnya juga mencegah penularan di Indonesia.
Baik dari WNI yang datang ke Indonesia dari Cina maupun dari turis Cina atau warga negara Cina yang masuk ke Indonesia.
Atau warga negara yang lain selain Cina.
Yang baru-baru ini datang dari Cina.
Nah, saya kira kami menghimbau kepada pemerintah untuk meninjau visa bebas visa dari Cina ini.
Sampai urusan virus ini dinyatakan bebas.
Nah, supaya ada proses evaluasi, proses pencegahan warga negara Cina atau siapa pun yang datang dari Cina yang masuk ke Indonesia.
Ini tidak ada hubungannya dengan persoalan politik.
Nggak ada hubungan dengan ekonomi macam-macam.
Ini semata-mata untuk pencegahan agar tidak terjadi penularan virus di Indonesia.
Jadi yang selama ini ada bebas visa untuk Cina.
Nah, kami berharap dievaluasi.
Kalau perlu sebetulnya ya untuk dari wilayah-wilayah tertentu itu jangan boleh masuk dulu ke Indonesia.
Karena sekali masuk, sekali tertular, kita ini tidak bisa lagi mengontrol.
Mengendalikan penyebarannya.
Contohnya yang ada di Cina ini, seluruh negara sudah dilakukan apa namanya.
Dilakukan lockdown ya.
Wilayahnya lockdown tapi isolasi di seluruh provinsi yang lain.
Nah, kita tidak ingin di Indonesia terjadi seperti itu.
Jadi untuk kehati-hatian sebaiknya kita tunda dulu deh masuknya warga negara Cina atau orang yang baru-baru ini dari Cina.

oke dan fokus untuk mengevakuasi warga negara
Evakuasi warga negara kita sambil kemudian melakukan isolasi dan karantina ya.
Ya, sambil penyelamatan ini tolong dipercepat.
Mudah-mudahan pekan ini bisa selesai.
Dan kemudian karantina ini serius sekali.
Tidak cukup dengan tenaga medis dari TNI menurut saya.
Tetapi Kementerian Kesehatan itu harus menurunkan tim yang penuh, yang serius, dengan fasilitas yang baik dan memadai.
Dan kami usulkan jangan di tempat yang ada populasi.
Baik.
Di rumah sakit apung TNI lah pokoknya.
Baik, mudah-mudahan didengar oleh pemerintah dan upaya evakuasi dapat dilakukan secepat mungkin.
Dan juga dibarengi dengan kesiapan untuk bisa menerima kembali warga negara Indonesia.
Dari Wuhan ataupun dari Provinsi Hubei agar tidak menularkan atau mungkin diisolasi terlebih dahulu ya.
Untuk kemudian demi keamanan bersama.
Terima kasih banyak Pak Sukamta sudah hadir di Prime News pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.